Kita awali CNN Indonesia News Report dari informasi terkait hujan deras yang mengguyur ibu kota sejak malam Jumat membuat sejumlah jalan tergenang air.
Tingginya curah hujan yang turun juga menyebabkan underpass Kemayoran Jakarta Pusat kembali terendam air.
Underpass Gandhi Kemayoran, Jakarta Pusat kembali terendam air setinggi 6 meter pada Sabtu pagi.
Lokasi ini kerap terjadi banjir akibat buruknya sistem drainase serta tidak berfungsinya mesin pemompa air.
Petugas Dinas Pemadam Kebakaran yang disiagakan dengan 3 mesin pompa belum dapat melakukan penyedotan karena air yang turun dari atas underpass masih cukup tinggi.
Sementara di Jalan Bungur Raya, ketinggian air mencapai 60 cm, membuat sejumlah kendaraan mengalami mati mesin.
Banyak pengendara yang terpaksa memutar dan memilih jalan lain untuk menghindari banjir. Naik pukul dari 4.30. Ini sampai saat ini belum dilakukan penyedotan, karena kenapa nih, Pak? Ya, Karena dari atas jalan itu masih mengalir ke bawah underpass, jadi kemungkinan kita melihat dari yang di atas itu surut dulu, baru kita nanti lempar ke atas lagi kembali, baru melakukan penyedotan. Untuk pengerahan pompa penyedotnya sendiri ada? Sementara ini masih ada 4 pompa, Pak. Nanti kemungkinan akan bertambah dari pihak-pihak yang terkait. Hujan lebat yang kembali mengguyur wilayah ibu
Akibat luapan Sungai Ciliwung yang terletak tidak jauh dari pemukiman warga. Berdasarkan keterangan warga, air dari Sungai Ciliwung mulai naik sejak Sabtu dini hari tadi sekitar pukul 4 pagi.
Hingga Sabtu siang, banjir yang menggenangi wilayah pemukiman warga di Kelurahan Rawajati, Jakarta Selatan masih belum surut.
Kendati demikian, sebagian warga di kawasan tersebut telah berhasil dievakuasi oleh tim Basarnas.
Namun sebagian warga memilih untuk bertahan di lantai dua rumah mereka yang tidak tergenang oleh banjir.